Pak Randy.
Kalau Andin dulu suaminya namanya Pak Kevin.
Iya sus, saya diperintahin sama Pak Al.
Buat menutupi masa lalunya Bu Andin untuk sementara.
Kamu gak mau kan rumah ini jadi ada keributan dan kekacauan lagi.
Hmm, bener juga sih.
Kalau Bu Bos sampai tahu dulu Andin dicerai.
Mending gue silent dulu dah.
Kenapa gue ngelakuin hal itu ke Reina?
Rena ngumpet di mana ya?
Biar gak ketahuan sama siapa-siapa.
Tante Frozennya kenapa-napa kok.
Aku bantuin berdiri ya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Rena di situ aja.
Diem aja di situ ya.
apa yang tunggu pak
Saking gue takut.
Nino menemukan siapa anaknya.
Gue hampir mencelakai Reina.
Tanpa berpikir panjang akibatnya.
Selama ini.
Ke panti asuhan itu.
Halo, Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Ada yang bisa saya bantu?
Ibu masih ingat saya kan?
Tentu saja saya ingat, Ibu.
Ada perlu apa, Ibu?
Apa beberapa hari ini suami saya menghubungi panti?
Untuk menanyakan soal.
Anak yang dulu saya titipkan di panti itu.
Saya datang ke sini dengan tujuan ingin tahu.
Golongan darah dari anak yang diadopsi itu.
Apa ibu punya datanya?
Pak Nino pernah datang ke sini untuk menanyakan soal anak itu.
Tapi sesuai dengan peraturan panti.
Kami tidak bisa memberikan informasi apa pun ke Pak Nino.
Ya bagus deh.
Tapi saya boleh minta tolong nggak, Bu?
Ibu dan orang orang yang di panti.
Jangan pernah kasih informasi apa pun.
Soal anak yang saya titipkan di panti waktu dulu.
Suami saya.
Lagi pula anak itu kan sudah diadopsi.
Kami juga tidak berhak untuk memberikan informasi kepada pihak lain.
Tanpa seizin dari orang yang mengadopsi anak itu, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu, ya.
Iya, sama-sama, Ibu.
Nino bener-bener penasaran soal anaknya Mbak Andin.
Sampai dia ke panti asuhan lagi tanpa sepengetahuan gue.
Kalaupun gue gak jujur soal anak itu.
Nino pasti bakal cari tahu terus.
Dan bukan gak mungkin.
Dia bakal bilang sendiri ke Mbak Andin.
Nih.
agak kayaknya orang lain juga

nih itu juga panggilan
oh tak pernah dikatakan
Ya.
adsency bers inimu itu tuhan
masih ngantuk nak
Mas, iya. Udah, masih ngantuk yuk.
Jangan lupa tasnya Rena ya.
Iya, Bu Bos.
Makasih ya, Randy.
Eh, Pak Randy.
Kalau Andin dulu suaminya namanya Pak Kevin.
Saya diperintahin sama Pak Al.
Buat menutupi masa lalunya Bu Andin untuk sementara.
Kamu gak mau kan?
Rumah ini jadi ada keributan dan kekacauan lagi.
Hmm, bener juga sih.
Kalau Bu Bos sampai tahu dulu Andin diceraiin sama Panino.
Gara-gara masuk penjara.
Pasti pandangan Bu Bos ke Andin jadi berubah.
Dan makin ke mana-mana dah masalahnya.
Saya akan jaga rahasia ini.
Yang penting rumah tangganya Andin sama Pak Bos.
Nggak ada huru hara lagi.
Kan kalau aman-aman aja kan hati kita juga adem.
Ya kan, Pak, ya?
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Ntar dulu, Pak.
Masuk aja dulu ngopi.
Kan Pak Randy tadi capek.
Lah, Uya nggak diajak ngopi juga?
Lalu ambil tasnya Rena.
Terima kasih banyak ya.
Sudah memberikan saya makanan.
Tepat untuk tinggal di sini. Kasian, Mbak ini bisu dan tuli. Aku akhirnya jadi sulit.
Kenapa sih, Mas, dari tadi diem aja?
Di ruang makan juga diem aja. Kenapa?
Ya nggak mungkin saya kasih tahu kamu, Nin.
Minta kamu milih liburan sama saya daripada pergi seminar.
Kamu jangan jutek-jutek dong, Mas.
Besok kamu gak ketemu aku loh.
Kangen loh sama aku.
Tidur, udah malem.
Saya lagi ngajakin ngobrol disuruh tidur loh.